Seorang jamaah haji asal Aceh bernama Abdul Manaf bin Dahlan, warga Desa Buangan, Kecamatan Meurah Dua, Kabupaten Pidie Jaya, Aceh dikabarkan meninggal dunia di Mekah, Arab Saudi pada Minggu pagi.
Informasi meninggalnya Abdul Manaf disampaikan Koordinator Humas dan Penerangan Panitia Penyelenggara Ibadah Haji Embarkasi Aceh.
Abdul Manaf meninggal dengan diagnosa gagal ginjal akut.
Saat informasi tersebut diterima pihak keluarga di Pidie Jaya, Aceh, putri almarhum hampir pingsan.
Almarhum meninggal pada jam 7.30 waktu Arab Saudi di Rumah Sakit Al-Nur Mekah.
Almarhum disemayamkan atau dimakamkan di
Almarhum berangkat ke Tanah Suci bersama istrinya Ernawati.
Kepergian almarhum meninggalkan luka yang mendalam bagi keluarga yang ditinggal.
Terutama ketiga putrinya, dua di antaranya masih SD dan SMP.
tadi habis asal